Ada kendaraan angkot baru yang berseliweran di jalanan ibu kota.
Kendaraan ini berukuran lebih besar dari angkot pada umumnya.
Dilengkapi fitur tambahan yang sebelumnya tidak ada pada angkot.
Salah satunya pintu otomatis yang dikendalikan pengemudi.
Sehingga memudahkan penumpang naik atau turun dari kendaraan.
Selain itu, angkot baru ini juga dilengkapi AC ganda dan bangku berbusa.
Untuk menambah kenyamanan penumpang.
Sebagai penunjang keselamatan penumpang,
Angkot ini memiliki sabuk keselamatan, palu pemecah kaca, apar, dan kamera CCTV.
Kesannya enak, nyaman, terus lega.
Karena ini juga armadanya lebih besar dari Mikrotrans sebelumnya.
Terus fasilitasnya juga lebih lengkap gitu.
Kursinya juga lebih enak, lebih empuk, terus.
Intinya lebih nyaman aja gitu.
All New Mikrotrans ini menggunakan kode rute Jak 10.
Dan melayani jurusan Tanah Abang Kota dengan 78 titik pemberhentian.
Meski berukuran lebih besar,
Kendaraan ini masih bisa melintasi jalan pemukiman yang relatif sempit.
Untuk menjangkau masyarakat.
Ya, armada baru Mikrotrans yang saat ini sedang diuji coba.
Memiliki konfigurasi tempat duduk ya seperti angkot pada lazimnya.
Yaitu di mana penumpang duduk saling berhadapan.
Nah, kendaraan ini memiliki kapasitas maksimal 15 penumpang.
Di mana ada 14 tempat duduk di belakang.
Dan satu tempat duduk di depan di samping pengemudi.

Karena saat ini masih pandemi,
Dan untuk memastikan protokol kesehatan berjalan dengan baik.
Maka kapasitas untuk sementara dibatasi sampai 7 penumpang saja.
Uji coba All New Mikrotrans akan berlangsung selama 6 bulan.
Dan akan dievaluasi untuk perbaikan rekayasa dan penyesuaian operasional ke depan.
Dan yang paling utama.

Layanan ini adalah dihadirkan buat keselamatan, keamanan, dan kenyamanan warga Jakarta.
Dalam beraktivitas dan menggunakan angkutan.
Gunung.
Bagi Anda yang penasaran coba,
Layanan All New Mikrotrans untuk sementara masih digratiskan.
Selama uji coba berlangsung.
Arya Dita Utama, Dwi Ari Prastianto, Jakarta.